Oke, ini yang menarik nih ya, segmen yang saya suka.
Partai Amanat Nasional menilai klaim kemenangan Prabowo Subianto di Pilpres.
2019 dilakukan dengan tidak berdasar pada data yang valid dan kredibel.
PAN mengajak semua pihak untuk merujuk pada hasil hitung cepat.
Lembaga survei yang selama ini punya rekam jejak yang baik dengan hasil yang akurat.
Berikut cuplikan wawancara kami dengan Wakil Ketua Umum PAN.
Bara Hasibuan beberapa waktu yang lalu.
Yang publik ingin tahu juga bagaimana sih suasana hati PAN saat ini.
Di dalam koalisi melihat berbagai peristiwa politik, misalnya deklarasi kemenangan.
Tadi saya katakan bahwa itu sebetulnya tidak perlu dilakukan ya.
Klaim-klaim yang tidak berdasarkan data yang valid, yang kredibel.
Dan kita juga harus merujuk kepada quick count yang sudah diumumkan oleh berbagai lembaga survei ya.
Ya, mereka mempunyai raket yang sangat bagus.
Dan selama tiga pemilihan presiden belakangan ini.
Hasil-hasil quick count itu memang selalu konsisten.
Bisa dikatakan akurat dengan hasil resmi yang diumumkan oleh KPU.
Jadi seharusnya memang quick count itu juga menjadi acuan pada pemilihan presiden sekarang.
Tidak ada alasan untuk menolak quick count tersebut.
Dan sekarang kalau kita lihat dari perhitungan suara di KPU.
Itu memang juga.
Kurang lebih konsisten dengan hasil quick count dari berbagai lembaga survei itu.
Jadi menurut Anda data yang dipakai oleh Pak Prabowo untuk mendeklarasikan kemenangannya tidak kredibel begitu, Bang Bara?
Ya, karena tidak diberikan datanya itu kan.
Itu kan hanya suatu klaim.
Tanpa di backup ya, tanpa didukung oleh data yang valid, yang kredibel, yang bisa dipertanggungjawabkan.
Jadi saya pikir itu satu syarat untuk bisa bagaimana kita menenangkan suasana.
Jangan melakukan klaim tanpa ada data.

Pan sendiri dalam tabulasi pengumpulan data atau rekapitulasi data di koalisi sendiri.
Ikut terlibat nggak bang dalam mengawasi atau dalam membantu Gerindra dan partai-partai lain dalam koalisi ini?
Untuk bisa sama sama membantu rekapitulasi gitu, Bang.
Iya, ya memang kita terlibat.
Terlibat. Kan ada wakil-wakil PAN yang ada di Jadi betul nasional.
Itu kan ada memang.
Jadi betul ada pusat data.
Menegaskan minggu lalu ya bahwa.
Hasil quick count itu juga sesuai dengan.
Kan kita juga memiliki survei internal ya PAN.
Dan hasil quick count itu juga Sekjen menegaskan juga sesuai dengan.
Quick count yang juga dilakukan oleh lembaga survei yang kami itu kan.
Jadi PAN sendiri menerima dan mengafirmasi hasil quick count yang dilakukan oleh lembaga lembaga survei itu ya bang ya?
Hasil Tidak ada alasan untuk membantah.
DiCaprio yang masuk.
Quick count yang resmi ya, penghitungan yang resmi.
Dan sejauh ini memang konsisten presentasinya.
Dan melihat sejarah record dari lembaga lembaga survei itu bisa dikatakan memang mereka itu akurat dan kredibel.
Sementara itu Badan Pemenangan Nasional Prabowo Sandi menilai Bara Hasibuan menyebar hoax.
Menurut Andre Rosiade, selain sejak awal tidak mendukung Prabowo,
Bara dinilai Andre punya agenda sendiri.
Bara Hasibuan kan dari awal bukan pendukung Pak Prabowo.
Jadi tidak pernah aktif di BPN.
Beliau pendukung Pak Jokowi.
Jadi ini agenda Bara Hasibuan pribadi.
Mendengungkan hoax, bilang PAN akan keluar.
Kalau Zulkifli Hasan baru itu news.
Tapi kalau Bara Hasibuan itu baru sebatas hoax.
Tadi kita baru dengar hoax.
Kalau kita mundur sedikit ke belakang ya.
Sebelumnya Prabowo Subianto didampingi Cawapres Sandi Uno.
Kembali mendeklarasikan kemenangan mereka pada Pilpres 2019.
Deklarasi ini diklaim berdasarkan hasil penghitungan tim internal BPN Prabowo Sandi.
Prabowo menyebut terdapat kecurangan dalam Pilpres 2019.
Yang telah merugikan kubu Prabowo Sandi.
Pada hari ini, saya Prabowo Subianto menyatakan bahwa saya.
Dan Saudara Sandiaga Salahuddin Uno.
Mendeklarasikan kemenangan sebagai Presiden dan Wakil Presiden Republik Indonesia.
62% perhitungan real count dan C1 yang telah kami rekapitulasi.
Ini ada hal lain soal Bara Hasibuan yang menjadi kontroversi.
Saya mau bacakan dulu beritanya sebelum nanti saya tanya orangnya.
Partai Amanat Nasional atau PAN dikabarkan telah membuka opsi keluar dari koalisi Prabowo Sandi.
Hal ini diungkapkan oleh Bara Hasibuan dalam konferensi pers di gedung DPR Kamis yang lalu.
Dikutip dari laman cnnindonesia.com.
Dalam wawancara maksud kami, Bara mengaku pembahasan tentang arah koalisi akan segera dilakukan.
Ketika ditanya terkait pertemuan antara Zulkifli Hasan dengan Presiden di Istana Negara.
Pada Rabu siang kemarin.
Barangan membenarkan bahwa pertemuan itu sebenarnya merupakan sinyal PAN angkat kaki dari koalisi Prabowo.
Karena waktunya mengkonfirmasi.
Banyak hal, mengkonfirmasi banyak perdebatan langsung ke orangnya.
Belakangan ini Partai Amanat Nasional membuat geger politik tanah air dengan serangkaian manuver.
Dan statement politik salah satu yang menjadi bara.
Kontroversi adalah sosok wakil ketua umum PAN Bara Hasibuan.
Bara yang membuat bara.
Yang dengan tegas tampil berbeda dari narasi yang dibangun oleh kubu Prabowo Sandi.
Bagaimana kita membaca sikap Bara dan sikap PAN ini?
Apakah benar ada bara di tubuh PAN?
Atau memang ini bagian dari skenario untuk membuat kita bingung?
Kami akan langsung tanya kepada yang membuat bara.
Provokasi dan kontroversi Bang Bara Sibuan, Wakil Ketua Umum Partai Amanat Nasional.
terima kasih bang bara sudah datang
Terima kasih, Budi. Oke.
Dan untuk mengawal kita secara moral dan intelektual.
Itu kan, baranya supaya jangan terlalu ini panas.
Baranya dilokalisir.
Apakah perlu kita siram bensin atau justru kita siram
Hadirkan sengaja.
Dia udah jago jadi co-host, Mbak.
Ada Profesor Siti Zuhro, peneliti politik LIPI.
terima kasih mbak bibis
Ini ya penggemar Persija hari ini? Oh, enggak. Persija.
Karena warga Jakarta harus dukung klub yang ada di Jakarta.
ini nggak nyambung sebenarnya
Saya akan mau tanya Bang Bara dulu.
Bang Bara, Anda sadar nggak membuat geger politik tanah air dalam seminggu terakhir?
Sadar atau disengaja atau what's going on, Bang?
Apa yang terjadi? On? I'm just ini aja.
Saya hanya menyampaikan isi hati saya.
Menyampaikan hati nurani saya.
Dan apa yang saya anggap adalah kebenaran.
Dan.
Saya percaya di politik itu dalam momen-momen tertentu.
Kita harus berani untuk speak truth to power ya.
Kita harus bisa berbicara kebenaran.
Dan kebenaran itu mengalahkan kekuasaan.
Apa yang membuat Anda akhirnya berbicara harus jujur?
Kebohongan atau ketidakcocokan apa yang selama ini Anda lihat dari sekeliling Anda?
Ada beberapa misalnya peristiwa seperti klaim kemenangan secara sepihak yang tidak berdasarkan bukti atau data yang kredibel ya.
Sedangkan ada data empiris lain berdasarkan research menggunakan terminologi yang scientific yang menunjukkan hasil berbeda.
Jadi itu menunjukkan satu kontras.
Dan itu bagi saya hal yang sangat mengganggu dan itu memaksa saya untuk menyatakan sikap.
Dan ini kalau pattern seperti ini, pola seperti ini, dan ini bisa menjadi tradisi.
Itu akan berlangsung terus, akan sangat buruk.
Dari mana Anda bicara?
Perkembangan demokrasi langsung di Indonesia.
Bang Bara, dari mana Anda bisa sampai pada kesimpulan bahwa calon presiden yang Anda dan partai Anda dukung di koalisi Prabowo Sandi, tentu saja Prabowo Subianto.
Klaim kemenangannya tidak berdasar dan tidak valid.
Ya, satu kan kita ada perbandingan, yaitu hasil quick count yang dilakukan oleh lebih dari satu organisasi survei, lembaga survei.
Yang memang kebanyakan dari mereka itu selama tiga pemilihan presiden terakhir selalu melakukan quick count.
Dan bisa disimpulkan ya bahwa hasil quick count mereka itu konsisten, hampir akurat dengan hasil akhir resmi, final dan real count.
Yang diumumkan oleh KPU.
Jadi sudah ada recordnya yang kuat.
Dan mereka sudah mengumumkan terminologi mereka ke publik.
Jadi terminologinya itu bersifat scientific.
Jadi itu kan sesuatu yang bisa dibuktikan secara ilmiah, bisa dipertanggungjawabkan secara saintifik ya.
Berdasarkan dibandingkan dengan satu klaim tanpa ada data yang bisa mensupport, mendukung klaim tersebut.
Anda kan di dalam koalisi, Bang Bara harusnya bisa melihat.
bisa melihat jerawannya dong
Di mana publik tidak bisa melihat, tapi Anda kan harusnya tahu sekali data yang dibuat.
Memang saya tidak aktif di tim kampanye Prabowo Sandi.
Tapi PAN kan terlibat dalam memelototi rekapitulasi, penghitungan atau data-data.
Ya kan kita juga mempunyai ini sendiri kan.
Quick count internal PAN sendiri menyebutkan apa?
Ya, dan Sekjen itu mengakui pada malam 17 April itu Sekjen melakukan press conference.
Dan mengakui memang hasil quick count itu, terutama pemilihan legislatif, kurang lebih sama dengan hasil quick count internal PAN.
Nah, quick count pemilihan legislatif dengan quick count pemilihan presiden itu kan sama sebetulnya.
Dilakukan oleh lembaga survei yang sama, menggunakan terminologi yang sama.
Jadi kalau kita mengakui quick count pemilihan legislatif, otomatis kita juga mengakui quick count pemilihan presiden.
Tidak bisa dipisahkan itu.
Otomatis PAN sendiri sebenarnya juga quote unquote tidak percaya, betul?
Atau atas hasil.
Atau klaim kemenangan dari Prabowo?
Seperti itu maksudnya yang Anda bisa simpulkan.
Iya, artinya bahwa kita tidak memberikan approval di situ.
Dan dengan sekjen keluar melakukan press conference dan secara langsung mengakui quick count dari pemilihan legislatif.
Yang menurut Sekjen Edi Supano itu konsisten dengan hasil internal kita.
Itu kan sama saja mengakui quick count, ya kan?
Sebenarnya apa sih bang yang terjadi di koalisi?
Apa sih yang terjadi di tubuh Prabowo?
Bagaimana PAN sendiri ada dalam pusaran gelombang politik yang membingungkan publik.
Terutama konstituen PAN ini.
Jadi kalau bahasa bulu tangkis zaman 80-an ragu-ragu icuk semua nih.
Bagaimana nih melihat konteks PAN dalam konteks politik sekarang?
nanti mbak wiwi saya akan tanya lebih lengkap
Tapi saya akan mau peres dulu Bang Bara.
Supaya tetesan-tetesannya bisa satu ember.
Kita akan lanjutkan Bang perasannya.
Usai jeda.
Kami akan segera kembali.
Kita lanjutkan bicara dengan Bang Bara.
Jadi sebenarnya suara hati PAN sendiri melihat kondisi sekarang gimana Bang Bara?
Dari perbincangan Anda, dari curhat teman teman Anda.
Melihat kondisi bahwa ada yang tadi Anda katakan calon presiden yang Anda usung sendiri.
Mengakui kemenangan dengan data yang tidak valid dan kredibel.
Melihat situasi politik terkini bahwa ada rencana misalnya kita dengar ada yang mau people power segala macam.
Gimana Anda melihat, Bang?
Tentu ada perdebatan ya di dalam partai.
Ada aspirasi yang berbeda.
Ada yang memang mendukung misalnya apa yang sudah dilakukan oleh BPN ini kan selama ini.
Tapi juga ada yang bersuara kritis ya.
Dan menganggap PAN juga harus mengambil jarak dan tidak ikut ikutan dalam berbagai kegiatan yang justru bisa merugikan partai itu sebagai institusi.
Menurut Anda sekarang kegiatan yang dilakukan kawan-kawan Anda, pimpinan partai merugikan?

Kita juga sekarang aktif untuk kita bekerja di lapangan untuk mengawal suara, ya kan.
Itu supaya pastikan bahwa memang betul-betul suara yang didapat oleh PAN itu memang.
Nantinya itu sampai kepada KPU gitu.
Tidak hilang di jalan atau dalam proses sampai KPU kan bisa saja hilang.
Bang Bara, tapi banyak yang ingin tahu sebenarnya apakah suara Anda ini mewakili suara PAN?
Mewakili paling tidak suara hati orang-orang yang ada di PAN.
Mungkin konstituen PAN juga atau Anda sebagai.
Ada beberapa justru yang di elit di DPP yang juga mempunyai concern yang sama.
Juga share ini ya apa perasaannya dengan saya gitu.
Jadi misalnya soal Jokowi itu misalnya kan.
Atau misalnya soal ini, soal kemungkinan PAN bergabung dengan Jokowi misalnya. Koalisi Jokowi
Minggu lalu ada diskusi di mana di situ ada ketua Mahkamah Kehormatan PAN, Yasin Kara, yang mengatakan kemungkinan itu juga ada gitu kan.
Terbuka dan wakil ketua umum rekan saya Bima Arya juga wali kota Bogor juga mengatakan hal yang.
Suara hatinya lebih ingin bergabung dengan koalisi Jokowi atau tetap menjadi oposisi yang tulen seperti?
Nggak, artinya kita nanti kan harus melihat dulu perkembangannya kan.
Nanti kita putuskan ada perdebatan.
Tapi memang secara historis selama eksistensi PAN itu kita hampir selalu berada di dalam pemerintahan.
Hanya sebentar saja 2014 sampai 2016 kita berada di luar.
Waktu awal pemerintahan Jokowi.
Kemudian 2016 kita bergabung.
Dan memang tidak lama setelah itu sebelum pemilihan presiden kita keluar karena kita mendukung Prabowo.
Jadi memang kegambangan itu.
Faktual terjadi bang ya di tubuh internal Partai Amanat Nasional.
Melihat situasi politik yang tidak menentu seperti ini.
Bukan kegagapan ya, tapi kita melihat situasi dengan kritis lah.
Dan itu lagi-lagi saya bisa pastikan dari Bang Bara tadi itu bukan hanya suara Bara Hasibuan.
Tapi suara banyak orang yang mungkin mewakili aspirasinya lewat Bara Asibuan.
Apa yang terjadi sebenarnya di koalisi?
Ini wajah hanya wajah Bara Sibuan yang bermanuver saja.
Kalau kata Andre Rosiade tadi ya ini Barai punya agenda sendiri lah.
Atau memang ini ada dispute yang mendasar sekali dalam koalisi ini?
Ya, judulnya kalau boleh saya berikan masukan.
Bara Hasibuan itu adalah kader PAN.
Yang benar itu.
Bukan bara di tubuh PAN.
Ini mungkin kok secara sastrawi lebih menarik. Oke.
Oke, nggak apa-apa. Oke.
Terima kasih kritiknya, Mbak.
Jadi tentu dia adalah kader ya potensial.
Apalagi posisinya ada di Waketum ya.
Tinggi sekali loh Mbak Wiwi waktu.
Tidak usah ditegaskan, itu sudah tinggi memang.
Menurut saya memang kita membaca belakangan ini tidak hanya PAN saja.
Jadi apa yang dirasakan PAN seperti ini, individual-individual di partai-partai lain juga menunjukkan hal yang sama.
Jadi ketidakpuasan dari kader di internal itu dan sebagainya.
Tentunya ini harus dievaluasi secara serius.
Jadi pembangunan partai politik kita ini akan menuju ke mana?
Dalam konteks tentunya proses demokrasi atau demokratisasi.
Jadi mestinya memang partai-partai sudah menjalankan gitu ya fungsi bagaimana melakukan kaderisasi yang tentu gitu.
Maksudnya normal saja kritik dan suara berbeda dari apa yang didukung?
Ada yang buntu gitu ya. Ada yang buntu.
Padahal dengan sistem demokrasi yang ditopang oleh partai politik.
Dengan merekrut kader-kader yang seperti ini itu diberikan gitu ya.
Nuansanya diberikan peluangnya agar kader kader ini juga berkontestasi.
Lalu rekrutmen kader dilakukan secara tentu gitu ya.
Merit system terbuka, transparan dan sebagainya.
Supaya kalaupun gitu ya ada kader-kader yang kritis potensial seperti Bang Bara ini.
Ini luar biasa.
Jadi menurut saya diberikanlah kesempatan gitu ya untuk berkontestasi dan sebagainya.
Supaya katakan gitu ya, ada kepuasan dan hak otonom dari kader.
Mbak Wiwi, itu kan idealnya dalam sebuah demokrasi.
Bukan idealnya, itu yang nggak dilakukan partai politik.
Itu yang tidak dilakukan.
Tapi kalau saya mau minta Anda untuk menilai apa namanya narasi dari Bang Bara.
Apa yang terjadi dengan Bang Bara ini?
Bahwa ada klaim kemenangan Prabowo itu tidak berdasar dan lain-lain.
Jadi menurut saya ini partainya secara institusional melakukan koalisi dan mendukung 02 gitu ya.
Saya harus sampaikan.
Dia harus tunduk patuh pada keputusan partai.
Jadi kalau kader, saya nggak tahu bagaimana bunyi ADART-nya, peraturan dan sebagainya di internal PAN gitu ya.
Jadi kalau sudah partai secara institusional formal menyatakan dia mendukung gitu ya 02.
Semua keputusan itu mengikat.
Karena beliau ini bukan hanya individual Bara Hasibuan.
Tapi dia adalah kader.
Dia adalah pimpinan di situ kan gitu.
Nah, oleh karena itu ya memang harus menunjukkan.
Perkara nanti akan terjadi pemilu lagi.
Ada lagi mungkin diskusi yang ini dan sebagainya.
Sampai dia bisa menentukan. Gitu.
Jadi memang Bang Bara mau tidak mau ini.
Ini sebenarnya salah secara etik.
Secara etis dan secara narasi gimana?
Secara isi kontennya gimana?
apa yang disampaikan itu tidak tepat waktu gitu ya
Kita bicara common sense ya.
Tidak tepat waktu.
Secara common sense logika narasinya?
Masalah dapur dia gitu ya.
Ini dapurnya PAN gitu ya.
Dia sedang tidak puas dengan partainya mungkin dan sebagainya.
Itu tentu urusan dia di dalam.
Nah, tentu partai politik ini membutuhkan konstituen.
Itu jangan diumbar keluar.
Pan ini juga tidak akan menjadi partai besar.
kalau di dalamnya sendiri
Di dalamnya sendiri juga tidak solid.
Itu sudah dibuktikan oleh Golkar yang friksi.
Hanura yang friksi.
P3 yang friksi.
Itu endingnya tidak menimbulkan katakan antusiasme dari masyarakat.
Jadi ini seperti benalu yang mungkin menggerogoti rayap.
Seperti rayap gitu menggerogoti.
Budi yang ngomong ya.
Kan kata Anda bisa menggerogoti.
Jadi Anda nilai ini akan merugikan PAN?
Akhirnya terjadi pembusukan from within.
Jadi ada political decay gitu ya.
Di dalam itu yang tentunya merugikan semuanya.
Dia rugi juga.
Karena bagaimanapun juga seolah olah PAN tidak bisa mengelola masalah internalnya.
Bang Bara ini sadar nggak bahwa ini akan merugikan partai Anda?
Merugikan Anda sendiri kalau.
Kata Mbak Wida secara etik. Justru saya ingin menyelamatkan partai.
Tidak mungkin saya melakukan hal hal yang mencelakakan partai yang saya cintai.
Yang saya ikut dirikan.
Tidak mungkin saya melakukan hal-hal yang bisa membuat posisi ketua umum misalnya dalam bahaya misalnya.
Justru saya lakukan ini demi kepentingan partai.
Saya ingin menyelamatkan partai.
Saya tidak ingin partai terasosiasi dengan kegiatan kegiatan bagi saya.
Itu bertentangan, berlawanan dengan akal sehat.
Oke, tapi teman teman Anda punya pendapat yang lain.
Seperti apa pendapatnya teman-temannya Bang Bara.
Kita nantikan, kita dengarkan usai jeda berikut. Tetap bersama kami. Sebelum kita akan mendengarkan apa sih suara teman-temannya Bang Bara dalam 1-2 hari terakhir, Mbak Wiwi, kata Bang Bara justru ini tujuannya menyelamatkan partai.
Partai menyelamatkan dirinya sendiri dan juga menyelamatkan logika akal sehat gitu. Kalau kita baca substansinya keterangan-keterangan dari Bang Bara ya, paling kan ada dua yang kontroversial. Yang pertama, PAN itu punya kemungkinan.
Belum apa-apa meskipun sudah ada pertemuan antara Bang Zul dengan Jokowi. Kemudian yang kedua yang mencengangkan dan banyak dikritik orang adalah tadi Bang Bara katakan bahwa klaim kemenangan Prabowo tidak sesuai dengan data yang valid dan kredibel.
Jadi memang agak keluar konteks.
Secara substansi Anda nilai masuk logika akal sehat nggak sehingga patut diperjuangkan sebenarnya?
Pemilu ini kan penuh dengan kontroversi.
Kontroversi yang lalu menuntut bagaimana nilai nilai mulia kita kok tidak diagungkan lagi.
Kok tidak dikedepankan lagi gitu ya.
Yang muncul di masyarakat itu adalah.
Seolah olah kita sudah tidak punya nilai, menghalalkan semua cara.
Kontestasi kompetisi ini disimpangkan dengan perilaku distortif seolah olah pokoknya menang tadi itu.
Dalam keadaan yang seperti ini Bang Bara masuk, deng gitu.
Itu menambah runyam sebetulnya, menambah runyam.
Jadi menambah Iya, yang Menambah runyam ya. Kalau logikanya benar,
Itu juga salah, membuat runyam juga kalau yang dianggap.
Sampaikan tadi itu terus terang saya apresiasi.
Karena bagaimanapun juga ada concern internal di partainya dan sebagainya.
Cuman tidak tepat timing dan ke publik.
Iya, Anda sudah mengatakan tidak tepat, tidak etis.
Tapi substance-nya gimana? Masuk akal nggak? Saya mau minta pendapat Anda itu.
Iya, maksud saya itu selesaikan itu dapur Anda.
Dapur Anda, kita ini adalah publik. Publik itu cuma menangkap apa yang Anda jual kan gitu.
Jadi PAN ini tentunya tidak puas lah kalau cuma berhenti di
5, 6, 7, mestinya dia bisa 10 kan gitu.
Nah, justru itu untuk kepentingan, untuk tujuan itu.
Bagaimana kita bisa lompat dari range itu kan.
Selama kita eksistensi kita ini kan dari tahun 98 sampai sekarang.
Kita sudah empat kali mengikuti pemilu.
Kita tidak pernah bisa melampaui, tidak pernah mendapatkan double digit.
Bagaimana Anda bisa meyakini bahwa apa yang Anda lakukan bisa membuat PAN menjadi melompat?
Ya, justru kita.
Saya ingin bahwa di dalam partai politik itu reputasi adalah segala galanya.
Kredibilitas itu segala galanya.
Yang saya lakukan adalah untuk menyelamatkan reputasi dan kredibilitas PAN sebagai partai politik.
Bagaimana Anda menilai teman-teman Anda separtai?
Bagaimana Anda menilai Ketua Dewan Kehormatan Anda, Pak Amin Rais, yang hadir di setiap deklarasi kemenangan Prabowo Sandi?
Bagaimana Anda menilai ketua umum Anda yang tetap teguh dengan bertahan di koalisi ini?
dari mulai sebelum sampai saat ini katanya masih bertahan
iya dari mulai sebelum sampai saat ini katanya masih bertahan
Tetap setia. Gimana?
Memang sebetulnya kan begini, ini kan koalisi kita, kehadiran kita di koalisi kan hanya untuk pemilihan presiden.
Sebetulnya pemilihan presiden sudah selesai, walaupun prosesnya belum sepenuhnya selesai.
Karena masih ada penghitungan resmi yang dilakukan oleh KPU.
KPU nanti akan mengumumkan hasilnya, kan, final and real count tanggal 22 Mei.
Nah, setelah itu memang sudah selesai itu koalisi.
Dan kita akan berada dalam posisi untuk bisa menentukan the next move bagi PAN ini apa gitu.
Nah, saya hanya mengatakan pada waktu itu kemungkinan itu bisa saja terjadi apa pun.
Termasuk untuk misalnya nanti kalau memang Presiden Jokowi resmi menjadi pemenang ya.
Dan menyusun pemerintahan, bisa saja PAN kemudian ikut dalam pemerintahan.
Atau tetap di luar begitu.
Dan kalau saya Zulkifli Hasan atau saya Amin Rais, Ketua Dewan Kehormatan, saya tanya.
Bara Hasibuan, Anda wakil ketua umum, pendapat Anda setelah pilpres ini kita lebih baik dukung mana?
Tetap ada di luar pemerintahan atau tetap ada masuk bergabung?
Saya langsung bilang bahwa kita secara historis berada dalam pemerintahan.
Kita punya resources, kita punya capacity, dan kita bisa memberikan kontribusi terlibat penuh dalam proses pengambilan keputusan, kebijakan di dalam pemerintahan.
Dan Anda yakin ini banyak rekan rekan Anda, banyak konstituen Anda yang menginginkan suara yang sama seperti
Oke, tapi ada pendapat yang berbeda, Bang Bara, saya mau bacakan dulu ya, Mbak Wiwi.
Posisi Bara Hasibuan dari Partai Amanat Nasional kembali digoyang melalui petisi beberapa pengurus PAN mendesak agar Bara.
Dipecat dari jabatan wakil ketua umum.
Seperti dilansir detik.com, petisi itu muncul karena Bara dinilai melanggar ADART.
Bara dianggap tidak mematuhi keputusan PAN yang mendukung Prabowo Subianto dan Sandi Uno di Pilpres 2019.
Dari pesan berantai yang diterima sudah lebih dari 100 pengurus PAN.
Ini beritanya kalau tidak salah tadi siang, jadi tadi siang sudah 100, apakah akan Anda tambah?
Saya belum cek ya.
Ya, nanti Bang Bara silahkan cek dari berbagai provinsi mendesak agar Bara dipecat.
Mungkin rekan Anda, Anda kenal.
Yang ikut terlibat dalam petisi tersebut mengatakan PAN harus memberikan sanksi tegas kepada Bara Hasibuan.
Terlebih Bara menjabat pengurus di DPP PAN.
Ketua DPP PAN Yahdil Abdi Harahap yang ikut mengisi petisi juga menyebut suara pemecatan Bara sebenarnya sudah lama muncul.
Karena ia dianggap terang-terangan mendukung pesaing Prabowo Sandi, yaitu tentu saja Jokowi.
Yadil menilai apa yang dilakukan Bara mencederai partai.
Bahwa ini sebenarnya suara hati banyak orang di PAN kayaknya berbeda dari teman-teman Anda.
Ya, betul sekali. Tapi kan juga ada yang tidak mengekspos dirinya untuk mendukung saya, kan ada juga kan.
Yang memang merasa belum waktunya bagi mereka untuk keluar. Gitu.
Sekarang saya tidak bisa sebutkan.
Dan itu mengaspirasikan aspirasinya kepada.
Banyak juga yang telepon saya, mengkontak saya untuk menyatakan dukungan.
Dalam melihat petisi ini seperti apa komentar Anda?
Ada 100 orang lebih loh.
Kader partai, pengurus partai.
Dan ini kedua kalinya sebetulnya.
Adanya petisi ini. Ini bukan pertama.
Januari lalu juga, Januari tahun ini kan juga ada petisi itu.
Dan kita bahas 1 jam di sini juga.
Kalau berbeda kenapa? Oke.
Ketua Umum, Sekjen, Ketua Dewan Kehormatan bagaimana sikapnya kepada Anda?
Saya dengan ketua umum sangat dekat, tidak pernah ada masalah.
pernah ditegor pernah dijewel
Tidak pernah ditegur dan hubungan saya sangat baik, sangat personal.
Ini ramai sekali loh Bang Bara.
Ini viral di mana-mana Itu setelah yang Ya, exact.
Setelah saya diinterview kan sekjen diinterview.
Dia mengatakan dia bisa mengerti apa yang saya lakukan pada waktu itu.
demi kepentingan pasar ya
Oke, ini konteksnya berbeda.
Konteksnya adalah setelah pilpres Anda quote unquote mendelegitimasi deklarasi kemenangan yang calon yang Anda usung.
Saya tidak pernah mendiskreditkan keputusan tersebut.
Mendelegitimasi karena Prabowo Anda bilang menang dengan.
Mendeklarasi kemenangan dengan data yang.
Yang saya kritik itu klaim.
Dan saya tidak mau PAN terasosiasikan dengan klaim.
Maksud saya, komentar Anda kan besar dan juga apa namanya tentu saja rame geger di mana-mana.
Masa ketua umum Anda tidak menegur sama sekali?
Belum ada pembicaraan khusus soal itu.
Berarti oke, apa yang kita bisa baca kalau melihat Bara Sibuan dengan bola liar ini?
Kemudian justru malah didiamkan.
Petisi sudah ada, tapi Bang Bara ya udahlah ini beres aja gitu.
Dari dulu juga ada petisi mau mecat saya, tapi nggak ada pecat-pecat.
Ini geger sekali, Mbak Wiwi.
Tapi ketua umum masih fine.
Sekjen nggak pernah menjewer Bara Sibuan.
Jadi menurut saya memang kadang partai itu suka bermain di dua kaki gitu ya.
Bermain di dua kaki kalau itu bermanfaat atau menguntungkan.
Karena memang politik itu tidak pernah linier.
Politik itu selalu ada fluktuasi, ada apa ya, kalau bahasa media itu bluffing.
jadi ada riuh kayaknya
Jadi ada riuh keriuhan dan sebagainya.
Seperti sebuah roller coaster gitu ya.
Kalau linier aja nggak asik kan gitu.
Iya, asik kan harus asik.
Tapi kan apakah ada maksud politik? Apakah justru ketua umum PAN atau pengurus inti PAN sebenarnya juga senang aja ada Bara Hasibuan?
Jadi kita bisa jadi lebih ada second opinions gitu yang harus dipelihara.
Ada kecenderungan ingin bermain di dua kaki dan mulai ancang ancang gitu ya.
Ingin bergabung dan sebagainya.
Perlu diperhitungkan dampaknya.
Karena pemilu yang akan datang itu jauh lebih rigid lagi. Gitu ya.
Akan menilai betul betul partai partai itu patut untuk dipilih lagi atau tidak.
Dengan hasil atau apa yang terjadi pada pemilu sekarang ya?
Karena dari pemilu sekarang kalau kita mau mengevaluasi secara kritis menunjukkan bahwa sebenarnya masyarakat Indonesia tidak ingin partai baru kok.
Yang diinginkan adalah partai berkualitas.
Partai yang betul betul memiliki mass political base.
Kalau PAN sekarang tidak bisa menangkap dan tidak bisa mengantisipasi dampak dampak negatif yang akan didapat nantinya.
Menurut saya dia akan lagi lagi berhenti di partai.
Memang itu dampaknya ya yang kemudian tadi sudah kita bahas.
Tapi yang Anda lihat bagaimana pengurus inti PAN mengelola Bara Hasibuan ini?
Mengelola bola liar bernama Bara Hasibuan ini.
Tidak dijewer, tidak ditegur.
Apa yang ingin dituju? Kalau Anda baca, kalau Anda baca.
Mereka sayang tentu ya.
Ini dia bukan kader biasa.
Ini kader yang potensial, cerdas, kritis gitu ya.
Tapi kadang-kadang tidak tahu timingnya.
Kan kerugiannya udah di depan mata kalau kata Mbak Wiwi.
Bara Hasibuan kalau nggak dijewer makin banyak merugikan.
Ya itu makanya bisa Digunakan. Tapi kenapa didiamkan?
Jadi menurut saya ini juga perlu ada ketegasan.
Apalagi sudah ada yang bottom up ya.
Aspirasi bottom up dari pengurus pengurus partai.
Yang mengatakan ini sepatutnya harus dipenalti.
Karena ada ADART dan sebagainya.
Kalau menurut saya ini adalah waktu ya.
Di mana menjadi semacam starting point dari partai partai.
Untuk menegaskan pada publik luas bahwa partai ini taat azas.
Ethics juga ya.
Karena politik itu boleh saja berhimpit dengan katakan gitu ya.
Berhimpit dengan pragmatisme, oportunisme.
Tapi bagaimanapun juga politik itu esensinya adalah etika.
Dan ada moral politik yang tidak bisa dinafikan.
Dengan dosa yang dilakukan Bang Bara ini, kartu kuning atau kartu merah untuk Bara Hasibuan sebenarnya?
Jadi menurut saya minimal kartu kuning gitu.
Minimal kartu kuning.
Tapi bahkan disemprit saja untuk pelanggaran belum pernah.
Kok Anda didiemin aja gitu?
Kata Mbak Wiwi, dosanya Bara udah banyak nih kayaknya.
Berarti kalau gitu bukan dosa dong. Oh ya.
Definition bukan dosa.
Jadi memang kan.
Kita kan sebagai partai politik punya tradisi kritis ya, punya.
Karena ini kan partai didirikan oleh orang-orang tokoh-tokoh intelektual.
Partai reformis maksudnya.
Partai yang lahir sebagai respon atas gerakan reformasi yang dimulai tahun 97 gitu kan.
terus itu mulai dari sembilan puluh tujuh kan
tuntutan untuk reformasi itu kan mulai dari sembilan puluh tujuh
Puncaknya 98 kan ketika.
Tapi artinya tradisi intelektual, tradisi kritis itu memang ada di dalam PAN.
Jadi dan itu saya pikir berlanjut sampai sekarang.
Dan itu memang tidak bisa begitu saja dihilangkan.
Jadi kalau ada orang seperti saya yang berbicara kritis, itu memang akhirnya itu memang semacam penegasan dari tradisi PAN itu sendiri gitu.
Nggak takut dianggap seperti kata Mbak Wiwi?
Nggak punya sikap atau bermain dua kaki atau oportunis, pragmatis.
Ini kan persepsi publik.
Kalau memang benar benar dia didiamkan dan sebagainya, bisa jadi gitu ya.
Ini memberikan keuntungan kan gitu ya.
Politik itu antara ini ada memberikan kemanfaatan tidak kan.
Keuntungannya apa? Bargain atau apa?
Tidak tertutup kemungkinan memang PAN pernah kan di tengah jalan itu langsung bergabung dengan pemerintah tadi itu.
Ini apa bedanya Golkar dengan PAN gitu ya.
Kalau Golkar memang partai karya.
Tidak bisa di luar kekuasaan.
Nah, ini baru dengar saya.
Pan tidak pernah di luar kekuasaan.
Kemarin terakhir sempat ada beberapa bulan di luar kekuasaan, jadi pernah juga.
Oke Bang Bara, yang terakhir saya mau minta sikap Anda karena gini.
PAN menjadi salah satu untuk apa namanya kita lihat dalam pemilu kemarin menjadi salah satu pendukung utama Prabowo Sandi.
Tidak hanya pendukungnya ikut ikutan, tapi juga ikut mendrive isu-isu yang juga penting bagi koalisi Prabowo Sandi.
Yang saat ini punya posisi sentral juga di Partai Amanat Nasional.
Dan juga punya posisi sentral di koalisi Prabowo Sandi.
How do you think dengan Pak Amin?
How do you think dengan sikapnya?
How do you think dengan narasi-narasi yang dibangun selama ini?
Bahkan setelah pemilu usai.
Bang Bara sudah tahu sendiri di berita kita sudah tahu Pak Amin terus menggelorakan apa namanya bahwa pemilu ini kecurang.
Bahwa hal hal yang buruk terjadi di pemilu ini PAN dan Prabowo harus protes.
Seperti itu gimana Anda lihatnya?
Ya, jadi itu juga salah satu tantangan bagi PAN.
Ya, bisa katakan begitu.
Jadi kita ini kalau ingin menjadi partai besar harus mempunyai sistem yang kuat.
Berdasarkan institusi ya.
Bukan berdasarkan satu orang.
Ketokohan, yang terlalu mendominasi.
Dan kita lihat sejarah, partai yang tergantung pada ketokohan itu pada akhirnya.
dan kita lihat sejarah partai yang terlalu mendominasi

ada lihat pak amin rais

Bagaimana untuk bisa melepaskan ketergantungan itu.
Dan artinya untuk itu perlu ada juga orang yang juga berani bersikap kritis.
Seberapa sepakat Anda dengan narasi-narasi yang dibangun Pak Amin selama ini?
Ya, saya sering juga, saya ada beberapa yang mendorong saya untuk mengkritik terbuka.
Misalnya soal people power itu.
Yang bagi saya konsep yang berbahaya dan sudah tidak relevan lagi dalam suasana demokratis.

saya terbuka mengatakan begitu
Bang Bara, yang terakhir kita akan tutup.
Saya sudah dimarahi produser saya.
Waktunya sudah habis.
Nanti Mbak Wiwi akan tutup.
Bang Bara, apa yang akan Anda lakukan dalam beberapa waktu terakhir?
Apakah akan menjadi mediator ke istana?
Atau Anda akan berbaikan?
Belum ada negosiasi, belum ada pembicaraan sama sekali.
Anda akan ngobrol nggak dengan ketua umum dan

oh iya kalau itu kan bukan sesuatu yang harus kita serencanakan
Anita mah bisa ketemu dengan.
Sudah ketemu belum setelah kontroversi yang Anda buat?
Pernah ditegur? Belum pernah ditegur?
Belum pernah ditegur ya. Oke.
Jadi Anda bisa simpulkan kita hadirkan masakannya Mbak Wiwi setengah detik.
Tadi menyebut Pak Amin Rais ya.
Tapi harus diakui bahwa PAN tanpa Pak Amin Rais tidak menimbulkan satu ini ya.
Perhatian publik kepada PAN.
Begitu juga dengan saya dong.
Jadi kepiawaian dari Pak Amin Rais yang membuat political bargaining PAN itu juga ini ya.
Who knows gitu kan.
Oke, kita akan lihat ke mana bola liar Bara Hasibuan ini akan ditendang.
Apakah akan membakar sana sini atau membakar dirinya sendiri atau akan membuat semua apa namanya jadi happy semua?
Kalau kata apa puisi lama itu semua indah pada waktunya gitu.
Apakah nanti akan indah buat Bara dan PAN, apakah justru sebaliknya, waktu yang akan menjawab.
Terima kasih Bang Bara, terima kasih Mbak Wiwi atas perbincangannya.
Dan untuk disclaimer Anda, kami sebenarnya juga sudah menghubungi pengurus Partai Amanat Nasional.
Baik ketua umum, sekjen, dan juga pengurus-pengurus lain untuk merespon diskusi kami malam hari ini.
Namun hingga diskusi ini berakhir tidak ada jawaban dari mereka untuk bisa bergabung dalam diskusi kami malam hari ini.
Terima kasih, kami akan segera kembali usai jeda, tetap di layar pemilu terpercaya.